Persebaya Surabaya kembali harus bertemu tim tangguh di lanjutan Liga 1 pekan ke-26.
Setelah sebelumnya kalah dari Bali United, kali ini skuad Bajul Ijo akan menjamu PSM Makassar.
Persiapan taktik dan strategi telah dipersiapkan untuk meredam permainan tim Juku Eja.
Selain itu, tim pelatih juga telah melakukan evaluasi kesalahan permainan saat kalah dari Bali United.
Menurut pelatih Persebaya Surabaya Aji Santoso, seluruh pemainnya siap dimainkan.
Termasuk striker asal Brazil Paulo Victor yang sempat cedera hamstring.
Aji Santoso meminta anak asuhnya segera bangkit dan melupakan kekalahan dari Bali United.
Ya, sudah saya sampaikan ke pemain setelah kita 6 kali menang berturut-turut lawan Bali kita kalah.
Menurut saya ini wajar di dalam sepak bola ya.
Yang terpenting bagaimana pemain cepat bangkit kembali, cepat.
Mengejar kembali kemenangan-kemenangan seperti pertandingan-pertandingan yang sudah kami lalui.
Dan saya sudah sampaikan ke pemain setelah evaluasi tidak boleh satupun pemain memikirkan pertandingan yang sudah berlalu.
Sementara demi gelar juara, PSM Makassar membawa misi menang dalam laga melawan Persebaya Surabaya.
Pasukan Ramang sudah menyiapkan seluruh kemampuannya dengan latihan di bawah asuhan pelatih Bernardo Tavares.
Yang digelar di Stadion Kalegowa, Sulawesi Selatan.
Hingga Rizky Eka ingin membawa 3 poin bagi tim Juku Eja di pertandingan melawan Persebaya.
Dukungan supporter saat melawan Persebaya dibutuhkan bagi para pemain Juku Eja.
Lawan Persebaya pastinya kita harus siap dengan.
Tekanan supporter di sana karena mungkin main di Gresik pasti supporternya banyak.
Tapi saya dengar kabar kalau supporter PSM juga bisa datang.
Berarti untuk dari pemain kita pastinya semangat.
Tiap pertandingan pelatih bilang.
Harus memberikan 200%, itu saja.
Laga Persebaya Surabaya melawan PSM Makassar akan digelar di Stadion Gelora Joko Samudro Gresik, Jawa Timur.
Jumat 24 Februari esok.
Saat ini Persebaya Surabaya berada di posisi 7 dengan 37 poin.
Sementara PSM Makassar berada di puncak klasmen sementara dengan mengemas 53 poin.
Tim Liputan CNN Indonesia.